Kabut asap dampak kebakaran hutan dan lahan yang menyelimuti kota Jambi.
Membuat tingkat pencemaran udara yang tertera pada Indeks Standar Pencemaran Udara (ISPU).
Meningkat dengan kualitas udara tidak sehat.
Sayangnya masih banyak warga, terutama murid sekolah, abai menggunakan masker.
Chelsea, murid kelas 5 Sekolah Dasar Negeri nomor 47 ini mengaku tidak memakai masker karena belum terbiasa.
Tapi sudah terasa ada asapnya.
Apa yang dirasakan ini, Dek? Ada batuk, ada
Pileg. Batuk, pilek, sama.
Sabta Kesuma, Wakil Kepala Sekolah SD 47 mengaku terus mengimbau siswa untuk menggunakan masker.
Selain itu, pihak sekolah akan mengurangi aktivitas di luar ruangan untuk meminimalisasi dampak polusi udara terhadap kesehatan siswa.
Memang peserta didik belum terbiasa dengan himbauan yang kami lakukan.
Pada kegiatan pagi tadi kami ulang himbauan tersebut.
Kami lakukan secara masif.
Peserta didik kami ulangi, bagi yang belum menggunakan masker, kami himbau kembali.
Untuk besoknya kami pastikan siswa-siswa yang belum menggunakan masker.
Akan kami berikan himbauan lebih keras supaya mereka menggunakan masker.
Wali Kota Jambi Syarif Fasha mengaku sudah menginstruksikan warga maupun murid menggunakan masker bila ISPU terus meningkat.
Sejumlah upaya akan dilakukan untuk mencegah dampak buruk polusi udara.
Mulai dari pembagian masker secara massal, meliburkan aktivitas belajar mengajar di sekolah, hingga bekerja dari rumah.
Apabila memang meningkat udara ini menjadi memburuk nantinya, partikel PM-nya membesar nanti.
Maka kami persiapan untuk membagikan masker kepada masyarakat dan upaya-upaya seperti sebelum-sebelumnya.
Itu meliburkan anak-anak sekolah dan lain sebagainya, atau melakukan work.
Work from home dari
Dari rumah masing-masing untuk bekerja.
Seperti COVID dahulu.
Pemkot Jambi melalui Dinas Pendidikan akan terus memantau penggunaan masker di sekolah-sekolah.
Hingga mewajibkan penggunaan masker selama terjadi kabut asap.
Termasuk imbauan secara berkala melalui pemerintah desa agar warga tertib memakai masker.